Saudara, Presiden Joko Widodo memanggil Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia Grace Natalie di Istana Negara.
Grace menyebut pemanggilan terkait penugasannya di pemerintahan.
Presiden Joko Widodo bertemu dengan Grace Natalie di Istana Presiden Jakarta.
Grace menyebut pertemuan yang membahas penugasan dirinya di pemerintahan.
Namun Grace belum menjelaskan lebih jauh tentang penugasan yang diberikan Presiden secara detail.